Pelang nama warung penjual bunga tabur milik Triwaryanti ini terbilang unik.
Namun kesan horor yang ditampilkan nama warung ini.
Hanyalah cara Triwaryanti, seorang penjual bunga tabur.
Di Jalan RE Marta Dinata, Wirobrajan, Yogyakarta.
Untuk menarik perhatian pembeli.
Hal ini dilakukan Triwaryanti untuk membuat warung bunga taburnya.
Tetap laris di tengah persaingan bisnis bunga tabur.
Jelang bulan suci Ramadan tiba.
Tradisi nyadran atau ziarah kubur yang melekat pada masyarakat Yogyakarta.
Jelang Ramadan tiba, membuat bisnis bunga tabur pun mulai ramai.
Meski kini pasar penjualan bunga tabur mulai naik dibandingkan di awal pandemi lalu.
Namun melambungnya harga beli bunga di distributor.
Membuat omset bisnis bunga tabur yang digeluti Tri Waryanti menjadi menurun drastis.
Ya.
tidak seperti masa pandemi kemarin
Nggak seperti masa pandemi kemarin, kalau awal pandemi kemarin drop itu loh.
Tapi harga mawar murah.
Sekarang ya sedang-sedang saja.
Tapi harga mawar melambung, jadi kita nggak berani stok.
Bisnis bunga tabur Triwaryanti merupakan warisan dari mertuanya.
Yang sudah menjual bunga tabur semenjak kurang lebih 40 tahun silam.
Tidak hanya bunga tabur, Triwaryanti juga menjual aneka macam keperluan sesaji.
Dupa, hingga aneka macam minyak yang digunakan untuk merawat.
Pelanggannya tidak hanya masyarakat yang berniat untuk ziarah saja.
Namun juga abdi dalem Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Hingga sejumlah pejabat dan artis.
Selain jelang bulan suci Ramadan seperti sekarang.
Warung Tri Waryanti juga ramai dikunjungi pelanggan saat hari dan pasaran Jawa.
Yang dianggap sakral, yakni Jumat Kliwon atau Selasa Kliwon.
Mendekati bulan puasa ya Mas ya, biasanya kan setiap mau menjelang bulan puasa itu kita satu keluarga atau saya pribadi itu nyekar ke
Makam Eyangku Kutut.

Udah nggak ada. Kita.
Tebarin bunga sambil dikasih air mawar dan dibacakan doa.
Bunga tabur di warung Triwaryanti dijual paketan per oncot atau keranjang.
Yakni satu oncot besar ia jual dengan harga Rp50.000.
Sementara satu oncot kecil ia jual dengan harga Rp20.000.
Namun di masa
Ziarah kubur saat ini.
Kembang setaman yang ia jual sekitar 10 ribuan justru menjadi produk yang paling laku.
Jelang bulan suci Ramadan sekarang.
Rata-rata Triwaryanti mengaku bisa mengantongi omset sebesar 3 juta rupiah per hari.
Jumlah ini sebenarnya justru menurun dibanding saat masa awal pandemi.
Di mana Triwaryanti malah bisa mengantongi omzet 5 juta per hari.
Walaupun jumlah pembeli menurun drastis.
Harga beli yang sangat mahal di level distributor.
Membuat pengusaha kecil seperti Triwaryanti.
tidak berani mencari jualan
Berani mengambil banyak stok bunga untuk ia jual.
Akibat terbatasnya modal usaha.